Kita ke informasi pertama, tsunami menerjang sejumlah lokasi di Banten dan Lampung pada Sabtu malam.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengatakan tsunami itu disebabkan oleh letusan atau longsoran Gunung Anak Krakatau.
Sebelumnya Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG mencatat Gunung Anak Krakatau mengalami erupsi hingga lebih dari 400 kali.
Tinggi asap dari puncak Gunung Anak Rakatau itu pun mencapai 1.500 meter.
Erupsi paling besar terjadi pada Sabtu sore, di mana terdengar suara dentuman dan getaran.
PVMBG menyatakan saat ini status Gunung Anak Krakatau berada di level waspada.
21 lebih 3 menit, Badan Geologi mengumumkan terjadi erupsi lagi anak Gunung Krakatau.
Kemudian 21 lebih 27 menit, 21 lebih 27 menit, tide gauge Badan Informasi Geospasial yang terekam oleh BMKG menunjukkan adanya tiba-tiba ada kenaikan muka air pantai.
Kami memerlukan waktu untuk menganalisis apakah kenaikan air.
Itu air pasang akibat fenomena atmosfer yang tadi ada gelombang tinggi, kemudian ada bulan purnama.
Namun ternyata setelah kami analisis lanjut, gelombang itu merupakan gelombang tsunami.
Jadi tipe polanya sangat mirip dengan gelombang tsunami yang terjadi di.
Sehingga kami melakukan koordinasi segera dengan Badan Geologi.
Dan akhirnya kami sepakat bahwa diduga.
Kenapa ini diduga?
Karena datanya belum cukup.
Ada indikasi yang terjadi memang pada hari yang sama ada gelombang tinggi, ada purnama.
Namun juga terjadi erupsi anak Gunung Krakatau.
Yang diduga itu mengakibatkan terjadinya tsunami.